Ini Kang, 5.000. Makasih ya. Alhamdulillah, Mang.
Assalamualaikum cantik. Waalaikumsalam Kang Aceng. Dari tadi teh Kang Aceng nyariin, Entin di mana?
Seneng sih, Mang, dagangan laku. Tapi saya nggak bisa sholat di rumah. Teh.
Kalau Teteh mau pulang, pulang aja. Di sini biar saya yang urus. Memangnya nggak apa-apa.
Mang. Ya nggak apa-apa.
Atuh, sok Teteh pulang saja. Ya udah, kalau.

begitu saya pulang assalamualaikum
Ini ada kiriman tajil dari Pak Ustadz RW buat Bu Yola.
Mangga atuh, assalamualaikum.
Makanya jangan sambil baca, Pon.
Jadi jatuh kan?
Popon, simpen dulu bukunya.
Yang lagi deketin aku. Cilok, carilok, dicilokan ye.
Cilok cihuy mah 500-an.
Hai cantik, apa kabar?
Iya, sendiri nih.
Nah gitu dong, Doi.
Akang mau muter-muter lagi dulunya, masih mau ngabuburit.
Ngabuburit. Ya, hati-hati ya, Kang. Iya. Dah.
Asik kan lo ya?
Pakaiannya ketat-ketat atuh ceng, nggak boleh puasa.
Memang begitu, Doi.
Tapi mereka orang yang sopan-sopan.
Lihat sendiri kan tadi.
Ceng, ini bukan tempat maksiat kan, Ceng?
Udah kamu tenang aja, jangan takut.
Mereka semua teman saya.
Masa temen kamu kamu tegur diem aja, Ceng.
Selamat sore, Pak.
Biasanya agak-agak jelek, itu agak sombong.
Tapi kalau yang cantik pasti ngebalas saya juga gitu.
Agak-agak jelek memang begitu, sombong.
kalau yang jelek sombong lah
Udah cuekin aja.
Pasti lupa ya.
Padahal belum lama ketemu loh.
Kenalin ini teman saya.
Akang, nama temennya siapa?
Kalau kenalan namanya teh disebut.
Udah jangan takut, ini teman saya, Ririn namanya.
Ini dari tadi pengen pulang terus, maklum lah.
Si Akang mah gak asik.
Oh, tuh Doi, gak asik kamu sama Doi.
Besok Akang ke sini lagi.
Besok kamu ke sini lagi dong, ajak teman teman kamu.
Biar kita ngabuburit bareng.
Waalaikumsalam Kang Idoy.
Dua.
ada lontongnya deh kola
Ya.
waalaikumsalam kang lidoy
waalaikumsalam kang lidoy
Pak.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam teh.
Gimana, Mang? Udah ada yang beli?
Sudah ada, Ce. Alhamdulillah waktu datang tadi sudah ada yang beli 10.
Alhamdulillah, siapa tahu aja laris terus sampai sore.
Iya, ini mau pulang kok.
Kamu mah kebanyakan temen sih.
ya berapa ini
Ribu. Makasih.
Ya.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Dari tadi teh Kang Aceng nyariin.
Entin di mana, Entin di mana gitu.
Ketemunya di sini.
Dari tadi kan saya lihat Kang Aceng teh lagi ngobrol sama perempuan.
Oh, itu tadi teh Kang Aceng nanya sama dia.
Tahu lapaknya Entin nggak?
Ceng, tadi kan kamu.
Mau pulang jalan lewat yang tadi kan?
Dari tadi kayak bawel bener kayak anak kecil.
Minta pulang, minta pulang terus.
Bukannya Kang Aceng teh gak kangen sama Entin ya.
Tapi Kang Aceng anterin dulunya, pulang aja dulunya. Iya, Kang. Assalamualaikum. Mang, jalan dulu jalannya. Iya. Iya, Kang Idoy. Assalamualaikum. Mang, assalamualaikum. Ya, Kang Idoy. Tumben jam
Waalaikumsalam. Lagi apa, Ci?
Mau jualan, Ce, tapi malu. Kenapa mesti malu? Gak enak mau.

Yang ramai setelah buka puasa. Ya.
Kalau mau, besok ikut jualan di Cipicung yuk.
Di sana ramai, Ce.
Ditinggal.
Ntar kita gak kebagian.
Makanannya udah siap.
Belum azannya, Neng.
Makanan buat bukanya udah siap.
Kamu temenin bapak bukanya.
Pebri kan lagi nggak puasa, Pak.
Ya tidak apa, kenapa memang temenin bapak buka?
Febri mau ke kamar dulu.